Ambedkasi.
Aku tahu dia tidak sadarkan diri.
Kalau kamu memang tidak mau membantu.
Jangan menuduh keponakan aku tertidur.
Karena aku sangat tidak suka Ambedkasi.
Cepat bantu.
Dia benar-benar menguasai jurus membelah raga.
Kenapa kau batalkan jurusmu?
Jurus membelah ragamu.
Dan kita buktikan siapa yang paling kuat.

Inilah tempat yang paling baik.
Untuk Nyai beristirahat.
Aku tidak tahu siapa namamu.
Tapi yang jelas,
Putramu Ardalepa yang sangat memuliakanmu.
Memintaku untuk menguburkan jasadmu.
Dengan tanganku sendiri.
karena aku sudah berhasil menguburkan jasadmu ke dalam boran
jinsi berubur dengan british law
Apa yang terjadi? Kenapa keranda itu?
Aku
Dadaku sakit sekali.
Aku sudah tak sanggup.
Nanda Prabu, gua juga sangat lapar sekali. Dari tadi malam, gua belum makan. Ayo, sebentar lagi keponakanku. Bertahan. Nanda Prabu, Nanda Prabu, Nanda Prabu, Nanda Prabu.
Bangun keponakanku. Kanda Prabu. Bangunlah.

Ambedkasi. Ayo, bantu aku. Berat sekali. Ayo, Ambet.
Tapi apa yang terjadi dengan Nanda Prabu?
Siapa yang bilang tertidur? Apakah kamu tidak mempunyai mata, Ambedkasi?
Keponakan tercintaku sekarang sedang tidak sadarkan diri.
Pakai matamu, Ambedkasi.
Iya, Raka. Aku tahu dia tidak sadarkan diri. Tapi kenapa?
Kalau kamu memang tidak mau membantu, jangan menuduh keponakan aku tertidur.
Karena aku sangat tidak suka Ambedkasi.
Aku

Yang terjadi padamu, putraku? Putraku! Bangun! Bangun! Bangun!
Ambuing, ambuing, Ger Prabu. Resi Guru. Roh can bisa diterima ku bumi.
Berarti ada sesuatu yang memang belum sempurna, Ger Prabu.
Ada ketidakwajaran yang ingin Ger Prabu tanyakan.
Rasi, aku mengalami kesulitan dalam menguburkan jasad ibu dari Ardalepa.
Aku sudah mencobanya, tapi sepertinya jasad itu menolak untuk dikubur.
Sampai jumpa.